PKB sekali lagi akan berdiri sendiri.
Bangun koalisi dengan beberapa partai.
Di luar figur-figur yang mungkin selama ini sudah deklarasi.
Atau yang sedang OTW untuk maju lagi sebagai calon.
Ya, terkait dengan koalisi perubahan.
Amanat dari Ketua Umum kami.
Pilkada harus menjadi agenda rembesan.
Agenda perubahan yang di dalam Pilpres kemarin.
Akan kami mulai komunikasi politik dengan.
Amin, yaitu koalisi Partai Perubahan.
Sebelum nanti kami komunikasi dengan partai-partai politik yang lain.
Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.